T4 yang jebol.
Ini adalah video amatir milik warga yang merekam saat tanggul drainase apartemen di Bekasi, Jawa Barat.
Jebol hingga merendam perumahan Taman Cikas, Kelurahan Pekayon Jaya, Kecamatan Bekasi Selatan, Kota Bekasi pada Sabtu pagi.
Sedikitnya 500 rumah di perumahan Taman Cikas terendam.
Pengelola apartemen Grand Kamala Lagun berusaha untuk mengantisipasi banjir susulan.
Dengan membangun tanggul sementara menggunakan karung berisi pasir dan menurunkan mesin pompa untuk menyedot air.
Perumahan Pondok Hijau Permai Bekasi Timur terendam banjir setelah hujan mengguyur Bekasi, Jawa Barat sejak Jumat hingga Sabtu pagi.
Ketinggian air sempat mencapai 2 meter.
Pada Sabtu pagi, ketinggian air menggenangi perumahan Pondok Hijau Permai Rawalumbu, Bekasi Timur masih sekitar 60 cm.
Keluarga terkena dampak banjir selama 2 hari terakhir.
Beberapa warga membagikan bantuan berupa makanan siap konsumsi menggunakan perahu karet yang disediakan pemerintah Kota Bekasi.
Hujan yang mengguyur Bekasi juga menyebabkan ruas Jalan Raya Kalimalang Bekasi terendam banjir.
Ketinggian air mencapai 50 cm.
Puluhan kendaraan roda dua mogok karena nekat menerobos banjir di Jalan Raya Kiai Haji Nur Ali Kalimalang.
Sementara kendaraan roda 4 terpaksa melambatkan lajunya.
Akibatnya, arus lalu lintas dari kedua arah mengalami kemacetan hingga 2 km.
Satu buah pompa penyedot air yang disiapkan pemerintah setempat tak mampu mengurangi debit air secara maksimal.
Warga berharap pemerintah Kota Bekasi bertindak cepat.
Karena kawasan ini sudah menjadi langganan banjir jika hujan lebat turun.
Eri Kustara, Bekasi.
banjir setinggi lima puluh cm hingga satu meter membuat warga di sejumlah perumahan di kota bekasi memiliki kemampuan untuk mengembangkan banjir di jalan raya kiai haji nur ali kalimalang
Kota Bekasi memilih untuk mengungsi.
Banjir setinggi hingga 1 meter ini masih merendam Kapling Buaran, Kelurahan Harapan Mulia, Kecamatan Medan Satria, Kota Bekasi.
Banjir disebabkan oleh meluapnya kali di pintu air yang berada di samping permukiman warga.
Selain itu, buruknya drainase akibat jembatan yang berada di dekat jalan layang Summarecon mempersempit saluran pembuangan.
Warga yang rumahnya terendam banjir pun mengungsi ke tempat yang lebih tinggi dan rumah sanak saudara mereka.
Berdasarkan informasi dari BPBD Kota Bekasi, sedikitnya ada 26 titik genangan di 12 kecamatan di Kota Bekasi. Kemarin sore, kemarin siang ya?
Kemarin siang, habis sholat Jumat. Sampai sekarang belum surut? Belum, semalam turun sebentar, udah naik lagi subuh tadi. Terus.
Sampai sekarang Ibu tetap bertahan di sini apa ngungsi? Ngungsi dari semalam. Oh, ngungsi. Ya, ngungsi dari semalam di kantor kelurahan.